Ya, masih membahas seputar martial arts. Para petarung dari Brazilian Jiu-Jitsu ini menggelar pertandingan persahabatan di Jakarta.
Dan acara ini sekaligus untuk mensosialisasikan Brazilian Jiu-Jitsu agar lebih dikenal oleh masyarakat.
Jiu-Jitsu dari berbagai sekolah Aliansi Jiu-Jitsu di Indonesia ikut memeriahkan pertandingan persahabatan yang digelar Aliansi Jiu-Jitsu Indonesia Jakarta. Sebanyak 40 pertandingan dari
Bela diri dari Brazil ini mengutamakan teknik jepitan dan bantingan.
Ada beberapa jenis jepitan, yaitu jepitan leher, tangan, kaki, dan bahu.
Lawan akan kalah bila tidak bisa melepaskan diri dari kuncian atau jepitan.
Menurut salah satu pelatih Deddy Wigraha, olahraga ini bisa membantu wanita untuk menjaga diri.
Kalau untuk perempuan ya olahraga seperti tadi Mas lihat, ini olahraga Brazilian Jiu-Jitsu.
Karena fokusnya main di bawah, jadi untuk wanita sangat baik sekali untuk pencegahan pemerkosaan atau prevention.
Jadi fokusnya adalah karena banyak main di bawah dan Brazilian Jiu-Jitsu juga banyak menggunakan teknik kuncian ya.
Jadi menggunakan kuncian tangan, kuncian kaki, kemudian cekikan leher.
Jadi wanita bisa ngalahin pria dengan teknik kunci-kuncian tersebut.
Simon Julia, salah satu model dan pemain sinetron, mengaku merasakan dampak positif setelah menjalani ilmu bela diri ini.
Selain merasa percaya diri dan bisa melindungi dari kejahatan.
Simi ingin mewakili Indonesia di ajang pertandingan internasional.
Iya, mau jadi juaraan, mau kompetisi, mau masuk timnas Indonesia karena belum ada.
Dan sekarang lagi mau dibentuk, jadi saya pengen wakili semua perempuan di Indonesia untuk representasi Indonesia.
Setelah laga persahabatan ini, atlet Brazilian Jiu-Jitsu Indonesia akan berlaga di Asian Beach Games.
Di Vietnam pada bulan September 2016.
Mereka berharap Brazilian Jiu Jitsu ini dapat dipertandingkan di Asian Games nanti.
Jimmy Chandra, Jakarta.